Ya, Lady, akhir pekan sudah tiba dan saatnya kita jalan-jalan. Ternyata ada yang hobi jalan-jalan, tapi juga sekaligus menghasilkan uang.
Ya, karena kalau kita lihat juga memang bisnis jasa jalan-jalan sekarang ini semakin marak.
Ada juga bisnis jasa open trip, yaitu tukang jalan yang bisa saja menginspirasi Anda berikut ini.
Hobi menjelajah atau traveling memang kini sedang banyak penggemarnya.
Dari usia muda, dewasa, hingga keluarga.
Bekerja sehari-hari menjadi seorang pegawai negeri sipil tak berarti membatasi hobi Dwinanto Prasetyo menjelajah Indonesia.
Berawal dari ketertarikannya mendaki gunung di tahun 2010 lalu, kini pria berusia 30 tahun yang akrab disapa Dwi ini.
Sukses menjalankan bisnisnya melalui penyedia jasa biro perjalanan Tukang Jalan.
Atau dikenal dengan TJ.
Kalau targetnya sendiri Mas, seperti apa sih tukang jalan ini nanti?
Targetnya sih pengen biar banyak orang trip ya, biar tahu Indonesia tuh keren.
Biar banyak orang yang terkendala waktu sama duit tuh bisa tetap bisa jalan-jalan.
Berbagai destinasi favorit Indonesia pun menjadi andalan seperti Belitung, Ujung Kulon, Sumbawa,
Sampai body rafting di Green Canyon dan Raja Ampat.
salah satu ciri khas tukang jalan indonesia adalah tukang jalan yang terkenal dengan dj
Tukang jalan yakni membuka open trip yang berarti menjelajah dalam kelompok.
Pilih open trip pertama pasti dari segi costnya akan lebih murah kan, karena sharing banyak orang juga.
Terus kedua untuk ketemu orang-orang baru, teman-teman yang baru, sama sharing-sharing pengalaman.
Kalau aku kan jalan-jalan belum sebanyak yang lain atau teman-teman aku yang lain kan.
Jadi ketemu orang-orang yang baru nanti cerita, oh ternyata ada tempat lain loh, jadi nambah.
Memilih lokasi-lokasi trip yang cenderung masih baru dan belum banyak diketahui oleh masyarakat.
Membuat penyedia jasa travel independen lebih unggul.
Peluang bisnis memang kerap hadir dengan cara yang unik.
Seperti Dwi yang sukses memadukan ketertarikan di alam bebas dengan meraup keuntungan.
Serta mengenalkan eksotisme negeri Indonesia.
Dea Yujian, Banten.